Kita awali informasi pertama, Saudara, perangkat desa.
Se-Kabupaten Batang, Jawa Tengah mendatangi kantor Bupati.
Mereka menuntut gaji dan insentif selama 3 bulan.
Bakar seragam ini dilakukan perangkat desa.
Di Kabupaten Batang, Jawa Tengah.
Mereka bahkan merobek emblem Kemendagri.
Sebagai bentuk protes tidak diakui sebagai pelayan masyarakat.
Aksi ini dipicu karena gaji dan insentif mereka.
Selama 3 bulan terakhir belum dibayar.